Kementerian Perhubungan meminta pihak aviasi penerbangan agar mempersiapkan maskapainya sebelum terjadi lonjakan penumpang pada Natal dan Tahun Baru.
Pernyataan tersebut diungkapkan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi saat menghadiri acara kampanye keselamatan penerbangan di kawasan Ancol, Jakarta Utara, Minggu malam.
Menteri Perhubungan menyarankan kepada pihak Dirjen Perhubungan Udara serta Aviasi untuk melakukan random ramp check dan mempersiapkan jauh-jauh hari sebelum terjadi lonjakan penumpang pada 22 Desember 2019.